Good Design Indonesia kembali digelar dengan menampilkan berbagai desain produk unggulan yang aplikatif dan implementatif.
Acara ini diharapkan dapat mendorong para desainer Indonesia untuk menampilkan karya terbaiknya.
Sehingga tidak hanya estetik tetapi juga memiliki nilai komersial.
Dengan berbagai keunikan yang tak hanya memiliki bentuk yang indah namun juga aplikatif sehingga dapat menjadi nilai tambah sebuah produk.
Dalam rangka pengembangan produk untuk mendorong peningkatan ekspor.
kedepan diharapkan gdi menjadi sebuah identitas bagi produk produk yang kualitas unik dan menjadi jaminan dan perlagaan bagi para pengguna dan konsumen
Acara penghargaan yang digelar Selasa 23 November.
2021 ini membagi tiga kategori, yakni GDI of the Year, GDI Best, dan Good Design Indonesia.
Masing-masing pemenang menerima sebuah sertifikat penghargaan dan bagi pemenang GDI Best and GDI of the Year mendapatkan sebuah trofi.
Para pemenang GDI Best bagi pemenang GDI Best dan GDI of the Year mendapatkan trofi.
Para pemenang GDA Best mendapatkan kesempatan khusus mengikuti ajang Good Design Award di Jepang.
Tahun ini dari 20 GDI Best yang difasilitasi, sebanyak 6 produk GDI Best berhasil meraih penghargaan G-Mark.
Produk tersebut adalah Kubiko, Jukung, Cakra, Selaras Wahana, Porblock, Mukura Bion, dan Creka Jalin.
Fasilitas lainnya dari ajang GDI ini adalah pameran dalam dan luar negeri serta temu bisnis.
Saya melihat bahwa yang paling penting daripada penjurian ini adalah bukan hanya nilai artistiknya, tetapi juga nilai komersialnya.
Kadang-kadang desain itu bagus, tetapi tidak bisa buat komersial.
Tapi kan kalau kita lihat tadi kan seperti yang koper, seperti yang
Tas ini bisa melihat bahwa memang nilai komersilnya tinggi.
Dan saya terus terang bangga sekali dengan hasil ini, karena saya yakin ini bisa menjadi pilar-pilar daripada ekspor non migas kita di masa yang akan datang.
Jadi orang Indonesia ini mempunyai kreativitas yang sangat tinggi.
Dan kita berkomitmen untuk menjaga daripada momentum ini, dan kita akan bikin lebih luas, lebih besar, dan lebih mencakup banyak orang lagi untuk tahun yang akan datang.
Good Design Indonesia merupakan platform bagi desainer dan pelaku usaha nasional menuju pasar.
Acara ini juga turut mendorong perekonomian nasional dengan hadirnya peluang ekspor di bidang non-migas.